Eh, emak belanja juga.
Kenapa cuma ditunjuk-tunjuk aja sih?
Itu mukanya kenapa ditekuk begitu, Kang?
Ngomong salah, diem salah.
Kalau emak hari ini mau masak apa?
Belanja sayur apa?
Nanti teh Febri pulang cepatnya.
Bapak mau ajak Neng.
Belanja baju sama sepatu.
Nanti Neng boleh pilih sendiri modelnya.
Ada beberapa model yang Bapak suka.
Febri pasti suka juga.
Besok-besok aja ya, Pak.
Soalnya Febri ada tugas di sekolahan.
Ngerangkum semua yang kita lihat waktu studi banding.
Kita kan belanjanya ke mall.
Kalau mall kan bukannya sampai malam.
Kalau ke pasar mungkin bukanya.
Besok-besok aja ya, Bapak.
Febri teh nggak mau tugas kelompok Febri.
Keganggu sama bapak. Ya.
Siapa cowok teman sekolah?
Emangnya Febri nggak boleh punya temen gitu?
Febri nggak boleh berteman gitu.
Bapak kan cuma bertanya.
Itu sih bukan nanya.
Bapak teh salah apa?
Neng. Dengan.
Rasa hormat.
Harap tidak membawa kado.
Nah, kamu teh pinter.
Jiplak dari undangan orang lain.
Maksudnya mah bagikan ke warga.
Pakai F atau pakai P nya?
Kuduna mah pake F.
Dibacanya sama saja.
Daripada harus cetak ulang.
Terima kasih, Pak Ustadz.
Kalau gitu saya pamit dulu ya.
Langsung dipasang, Kang. Mudah-mudahan, Kang Agus. Jadi sorenya teh saya bisa narik beberapa jam. Coba.
Ceu Kokom kerja di luar. Akang teh nggak usah.
Capek ngojek. Ngawur itu, Gus. Ngawur gimana?
Tuh. Kang, kalau bukan karena istri saya kerja di
Mungkin punya bengkel kayak gini.
Saya sakit tipes, masuk rumah sakit satu minggu.
Siapa yang biayain?
Kalau bukan karena kiriman istri saya.
Emang sih salah, Kang.
Harusnya saya nggak kerja, nggak buka bengkel.
Biar bisa full ngurusin anak di rumah.
Kalau mesinnya udah nyampe, kabarin.
Sama aja semuanya ah.
Kapan tugas di sawah selesai?
Sobri teh bosen seharian di sawah.
Sabar atuh Sobri.
Percuma saja Bapak namakan kamu Sobri.
Yang artinya sobar.
Sampai bisnis sama si Idoi kelar.
Sobri itu kangen banget, Pak, sama Dede cantik.
Sobri udah cukur rambut.
Kenapa kamu teh nggak ke warung si Imas?
Ketemu si
Cucu yang lucu.
Sobri mah maunya sama dede cantik aja.
Kita tidak pernah tahu jodoh kita sama siapa.
Tolong carikan Bapak kumpulan doa-doa buat ulang tahun.
Iya.
Kumpulan doa buat malam ulang tahun.
Mentang-mentang saya sudah keriput.
Kenapa cuma ditunjuk-tunjuk aja sih?
Itu mukanya kenapa ditekuk begitu, Kang?
Kalau emak hari ini mau masak apa?
Belanja sayur apa?
Nanti juga gerobak lewat rumahmu.
Tahu nggak si Endah yang tempo hari saya cerita itu? Bunuh diri lagi.
Ah, bukan, Mak.
Masuk rumah sakit jiwa.
Ih, kasihan ya, Mak ya.
Cuman gara-gara nggak boleh kawin, orang tuh bisa stres.
Kasihan si Endah.
Udah cantik, baik.
Besok-besok nggak usah lewat sini.
Gara-gara Cece sih.
Saya gak jadi belanja.
Sama aja ya kelakuannya sama bapak-bapak di sini.
pak ustadz di tengah lagi jahat
tidak care in situ juga kelebekan

Tahu. Betul, Pak Ustadz. Ini.
Ulang tahun? Itu sih tidak ada keharusan untuk.
Merayakannya. Saya juga sependapat seperti itu, Pak Ustadz. Karena orang ulang tahun itu artinya kan
Juga berkurang umurnya ya Pak Ustadz. Kenapa harus dirayakan? Ce, ini ininya ya sama es teh.
Nya. Mohon atuh. Cuk, hari mamah kamu ke mana? Biasa atuh, Ceu, kan belanja ke pasar. Gitu.
Ya duduk dulu atuh, temenin makan. Wah, iya atuh, Cek. Kamu mah. Cuk, kamu tahu tuh Maher Zain?
Tahu atuh Maher Zain yang penyanyi. Nah, eta teh yang lagunya.
Insya Allah gitu ya. Itu benar. Nah, tahu gak? Dia itu tadinya TKI, asal dari Garut.
Masa sih, Cek? Aduh, kamu mah baca aja di koran kalau nggak percaya. Jadi dia itu kerja di rumahnya.
Produser. Nah, kebenaran sini orang ini suaranya bagus, jadi dijadiin penyanyi gitu. Tapi nah ya.
Lagunya teh pakai bahasa Inggris? Eh.
Ari si cucu mah. Kalau jadi TKI itu harus bisa macam-macam bahasa. Bahasa Arab, bahasa Mandarin.
Bahasa Inggris itu mah hukumnya wajib, cucu. Kan nanti sebelum berangkat juga pasti diajarin.
Tuh.
dari tasik tuh
Ah.
masa sih masa sih
Makasih ya, Neng.